Katakan tadi mungkin adalah unjuk rasa, itu memang ada.
Tapi saya sampaikan skalanya masih kecil.
Kurang menyampaikan fakta-fakta.
Menyampaikan temuan-temuan yang ditemukan di.
Saat ini KPU sedang melaksanakan rekapitulasi hasil pemungutan suara.
Dan akan diumumkan tanggal 20 Maret.
Apabila ada sengketa permasalahan tentunya akan disampaikan kepada lembaga yang sudah ada adalah Bawaslu.
Kemudian kami terus memantau, kami terus membantu menyiapkan.
Yang diperlukan dalam proses-proses tersebut.
Permasalahan-permasalahan yang dikatakan tadi mungkin adalah unjuk rasa, itu memang ada.
Tapi saya sampaikan skalanya masih kecil.
Dan memang kecil menuju sedang.
Dan kami juga terus mengantisipasi dengan kepolisian dan TNI.
Untuk kita bisa mencegah, mengamankan.
Supaya tidak terjadi eskalasi yang lebih besar.
Baik dari Kapik mau dari Bais terus memantau perkembangan tersebut.
Untuk tetap menjaga situasi tetap kondusif seperti saat ini.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.